Sebanyak 1.000 pemuda, mahasiswa Papua serta organisasi kepemudaan dan warga masyarakat di Kota Jayapura.
Melakukan pembentangan bendera merah putih di Jembatan Merah Youtefa yang merupakan ikon kota Jayapura.
Kegiatan yang diprakarsai oleh Korem Gerakan Mahasiswa Papua Indonesia ini.
Juga mengajak para pemuda dan mahasiswa Papua agar dapat menjadi generasi yang kuat.
Negara ini alam semesta yang tidak bisa kita kontrol. Yang bisa kita kontrol adalah.
Semangat kita. Semangat kita untuk bertumbuh menjadi generasi muda yang berpotensi.
Potensi untuk merebut masa depan. Kemudian generasi muda yang mampu merebut.

Juga mengajak seluruh warga agar dapat bersama-sama membangun Papua agar Indonesia lebih maju.
Bahwa hari ini telah dilaksanakan kegiatan pawai kendaraan.
Yang diakhiri dengan pembentangan bendera merah putih sepanjang 1,5 km.
Tujuannya adalah yang pertama adalah selain kita laksanakan wawasan kebangsaan.
Kita juga melaksanakan himbauan untuk melaksanakan kegiatan sarana protokol COVID.
Kemudian yang kedua kita laksanakan sinergitas, kita menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Papua untuk sama-sama, marilah sama-sama membangun Papua.
Papua lebih maju dan Indonesia lebih maju.
Sebelum dilaksanakan pembentangan bendera merah putih,
Para peserta juga ikut serta dalam konvoi ratusan kendaraan roda 2.
Dengan mengibarkan bendera merah putih yang dimulai dari batas kota Jayapura Sentani.
Hingga Jembatan Merah Yutefa, Kota Jaya, Papua.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.
Papua dalam Nusantara. Indonesia.